Ketua Dewan Pembina Partai Golkar Aburizal Bakrie menyambut baik jika Joko Widodo dan putranya Gibran Rakabuming Raka bergabung menjadi kader Partai Golkar.
Namun bila ingin menjadi ketua umum partai, Jokowi harus menjadi pengurus dahulu selama 5 tahun.
Tapi Aburizal tak menampik bila aturan diubah, maka syarat menjadi ketua umum Partai Golkar juga bisa berganti asal disepakati seluruh pengurus daerah.
Masuk ya boleh aja kan, kita bersenang hati karena beliau kan tokoh masyarakat dan sebagainya, dan presiden 10 tahun. Gitu.
Saya kira wajar kalau kita bersenang hati.
Ketua umum enggak, kalau ketua umum kan ada peraturannya, mesti 5 tahun pengurus.
Pak Jokowi atau Mas Gibran itu harus ini ya Pak, harus mengikuti proses kaderisasi yang Ya dong.
Ya mungkin, mungkin saja kalau mau. Kalau.
Kalau seluruh daerah mau ya mau.
Sementara di hadapan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto, Ketua Dewan Pembina Aburizal Bakrie, dan para kader,
Ketua Dewan Penasihat Partai Golkar Luhut Binsar Panjaitan tegas menyebut jangan mau Golkar diatur orang lain.
Golkar atau dengan kata lain.
Tidak ada seorang pun yang bisa mendikte partai.
Bapak Ibu sekalian, bahwa Golkar dan kami sepakat, tadi Pak Ical dengan saya juga banyak bicara.
Dengan Pak Airlangga, kita jangan mau diatur, saya ulangi, diatur orang lain.
Golkar yang ngatur. Jadi Golkar yang ikut mengatur. Sekarang ini jangan Golkar diatur-atur orang lain.
Jadi kalau ada orang yang gosok-gosok, saya ulangi ini dari luar.
Supaya ada yang.
Ulangi, jangan ada yang mau Golkar is Golkar.